Jadi baik dari sisi kapabilitas dan kesejahteraan guru itu adalah satu hal yang terpenting.
Karena murid itu hanya bisa sebaik gurunya.
Saya akan bikin statement, habis itu saya akan pergi.
Jadinya harapan saya ke depan ini adalah alasannya kenapa mungkin saya terpilih ya.
Walaupun saya bukan dari sektor pendidikan, adalah satu.
Saya lebih mengerti, belum tentu mengerti, tapi lebih mengerti ada di masa depan kita.
Itu yang pertama, karena saya bidangnya di dalam, ya memang bisnis saya di bidang masa depan.
Dan kebutuhan lingkungan pekerjaan di masa depan itu sangat berbeda dan akan selalu berubah.
Dan itulah link and match dari yang Pak Presiden bilang kemarin.
Sekali lagi ini visinya Pak Presiden, bukan visi saya.
Link and match itu adalah saya yang akan mencoba menyambung.
Apa yang dilakukan di institusi pendidikan.
Menyambung kepada apa yang dibutuhkan di luar institusi pendidikan.
Agar bisa adaptasi dengan segala perubahan itu.
Kedua, mau nggak mau dengan 300 ribu sekolah dan 50 juta murid.
Mau nggak mau peran teknologi akan sangat besar di dalam semuanya.
Kualitas, efisiensi, dan administrasi sistem pendidikan sebesar ini ya.
Jangan lupa ini yang empat terbesar di dunia sistem pendidikan ini.
Jadi peran teknologi itu sangat penting.
Dan yang ketiga adalah seperti arahan Pak Presiden.
Kita nggak bisa business as usual, kita nggak bisa ya begitu-begitu saja.
Kita harus mendobrak, kita harus berinovasi.
Makanya lah menurut saya diberikan amanah ini.
Saya ingin ucapkan terima kasih. Nanti saya akan ucapkan beberapa patah kata kepada para driver dan para keluarga saya di Gojek.
Karena saya juga sangat sedih untuk meninggalkan itu.
Jadinya terima kasih sekali, terima kasih Pak Presiden, terima kasih teman-teman media.
Amanah ini saya ambil dengan sangat serius.
Tantangannya akan luar biasa.
Mohon dukungannya dan mohon dukungan juga para milenial.
Karena saya di sini mewakili, salah satunya mewakili milenial.
Mohon dukungan teman-teman milenial untuk berbagai hal inovasi yang akan saya lakukan.